Makasih ya, Mas, sudah nganterin aku.
Ya, ingat jaga kesehatan kamu.
Jangan ngelakuin yang aneh-aneh.
Kalau makan cari makanan yang matang.
Jangan yang mentah.
Jaga kondisi kandungan kamu.
yaudah cium dulu
Kayak gitu.
Anggap aja Kiki ini di belakang.
Kalau kamu gak mau.
Ya, Oma belanja dulu ya.
Udah berapa kali saya bilang jangan lari-lari.
Iya, so kamu, aku takut kamu tiba-tiba langsung pergi, Mas.
Kamu lupa sesuatu soalnya.
Handphone ada, dompet ada, saya nggak ketinggalan kok.
Anaknya pengen minta dicium.
Papa berangkat kerja dulu ya, Nak.
Jadi anak yang kuat.
Jagain mama ya.
Saya berangkat.
Tumben biasanya harus disuruh.
Hati-hati ya. Assalamualaikum. Permisi, Bu.
Ayo dong, Pa, cium.
mourning antar sih
Om Ade, Mama.
Papa.
Al, Al, kamu tuh sama istri sendiri masa masih malu-malu sih? Al.
Udah turunin dulu Renanya. Give her a kiss. Ayo.
Ya memang, itulah mesti dipaksa.
Perlu saya anterin sampai dalam?
Gak usah mas, ini aja.
Makasih ya udah anterin aku.
Iya tahu, nggak boleh capek-capek, nggak boleh lari, nggak boleh naik tangga.
Terus, oh, gak boleh makan makanan yang mentah.
Ya udah, aku masuk dulu ya.
Semangat ngajarnya ya.
Udah istirahat ya.
Gak usah dipikirin soal Elsa.
Soal apa pun yang membebani pikiran kamu.
Gak usah dipikirin.
Harus sehat ya.
Mendingan sekarang kamu pikirin yang seneng seneng aja.
Itu balung yang kemarin warna biru kan?
Apa sih kamu, Mas?
Iya bener gak sih?
Udah mending pikirin itu aja.
Mau pikirin nanti mau cari nama anak kita siapa.
Gak usah pikirin yang aneh-aneh.
Gak usah senyum senyum ngeliatin saya.
Aku kangen deh.
Bye sekali lagi.
Gak usah senyum senyum ngeliatin saya.
gak usah senyum senyum
gak usah senyum senyum
gak usah senyum senyum cong